Beberapa hari ini viral kisah pilu terjadi. Seorang ibu dan bayinya diselamatkan oleh
Petugas keamanan stasiun saat berusaha melompat ke perlintasan kereta Commuter Line. Peristiwa itu
Terjadi di Stasiun Pasar Minggu, Jakarta Selatan pada Sabtu malam. Belakangan dari keterangan
Polisi terungkap identitas sang ibu yang berusia 37 tahun berasal dari Lampung Selatan. Mana, Bang? Kalau dari
KTP-nya ibu tersebut beralamat di Lampung Selatan. Tapi kalau dari pengakuannya tujuan
Ketika Grab itu hendak ke daerah Tambun, cuma kita tidak tahu di mana. Sementara dari keterangan
Vice President Public Relations PT KAI, Joni Martinus, pihaknya memberikan apresiasi kepada kedua
Petugas keamanan yang sigap melakukan penyelamatan. Dari pemeriksaan juga terungkap sang ibu saat
Kejadian mengalami tekanan berat usai cekcok.
Dengan suami karena masalah keluarga. Sang ibu dan bayinya tengah ditinggal suami yang hendak
Membeli minum saat kejadian. Bersangkutan dibawa oleh petugas ke pos pengamanan setempat. Kemudian.
Di sana dilakukan dimintai keterangan, dimediasi, dan dari hasil keterangan tersebut diduga si
Ibu memiliki masalah keluarga sehingga. Usai kejadian, sang ibu ditenangkan petugas stasiun.
Lalu ibu bersama anaknya melanjutkan perjalanan menggunakan taksi online menuju Tambun, Bekasi.
Jawa Barat. Sang ibu juga dilakukan pendataan dan membuat pernyataan tidak akan melakukan
Perbuatannya kembali. Tim Liputan CNN Indonesia.